Jumlah pasien positif COVID-19 di tanah air pada 19 Januari kemarin mencapai 1.745 kasus.
Angka ini merupakan yang tertinggi sejak Oktober 2020.
Dari jumlah itu, 882 kasus di antaranya merupakan pasien COVID-19 varian Omikron.
Juru bicara pemerintah untuk COVID-19, Dr. Resha Borto Asmoro menjelaskan.
Ketersediaan obat COVID dalam negeri yakni obat antivirus Molnupiravir dan Paxlovid.
Akan dijamin oleh pemerintah dan mulai diproduksi pada April atau Mei tahun ini.
Sampai tanggal 18 Januari 2022, pasien COVID-19 varian Omicron sudah diketahui berjumlah 882 orang.
Di mana sampai tanggal 14 Januari diketahui sebanyak 276 telah selesai isolasi.
Dengan adanya lonjakan kasus COVID-19 yang disertai penambahan varian Omikron.
Pemerintah resmi menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 2 hingga 24 Januari 2022.
Pemprov DKI Jakarta akan melakukan pengawasan terhadap kegiatan kerja.
Perusahaan atau kantor yang melanggar akan dikenai sanksi seperti denda dan larangan beroperasi.
Ya tentu semua ada sanksi pengawasan, monitoring tetap dilaksanakan.
Kami minta juga Satgas untuk terus meningkatkan pengetatan ya, dan penegakan dan pemberian sanksi kepada semua unit-unit kegiatan.
Apakah perkantoran, mal, pasar, ya, tempat-tempat umum lainnya, termasuk tempat pariwisata.
Apabila didapati melanggar, ya harus diberi sanksi.
Untuk sektor esensial seperti keuangan, perbankan, pasar modal, perhotelan, teknologi, dan industri orientasi ekspor.
Hingga Rabu siang, ada sekitar 2.615 pasien yang dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mereka yang terpapar COVID-19 didominasi pelaku perjalanan luar negeri dengan kasus asimptomatik atau tanpa gejala.
Tim Liputan CNN Indonesia.